Sementara itu kabar Presiden Joko Widodo akan segera merombak kabinet semakin kencang.
Hal itu dibenarkan partai pendukung pemerintah.
Presiden disebut sedang mengevaluasi anggota kabinet berdasarkan kinerja.
Tentu reshuffle ini sebaiknya tidak semata-mata didasarkan pada kebutuhan politik.
Kebutuhan untuk menciptakan sebuah konstelasi politik baru yang memperkuat pemerintahan.
Toh menteri-menteri kan sudah lebih dari 1,5 tahun.
Memang sudah saatnya juga rapotnya ini diumumkan langsung oleh Presiden.
Mungkin kalau di Komisi 1 tentunya saya rasa dari bidang intelijen ya, kita butuh seorang kepala BIN baru mungkin.
Yang bisa berkoordinasi lebih baik dengan penegak hukum dalam hari ini kepolisian ya.
Untuk bisa memberantas, lebih efektif memberantas terorisme di Indonesia.